Tidak boleh ketawa. Wih. Salah pada ke mana itu? Waduh.
Latah dan Poati seolah menjadi dua hal yang sulit dipisahkan.
Di setiap penampilannya, komedian senior ini memang terkenal dengan ciri khas latahnya yang sukses mengocok perut.
Selain Poati, aktor berpenampilan maco Gary Ishak juga ternyata punya kebiasaan latah.
Memang tak bisa dipungkiri, orang latah sering kali mengundang tawa, apalagi kalau tingkat latahnya sudah akut.
Tapi pada tahu nggak ya kalau latah itu sebenarnya kondisi yang tidak wajar?
Bahkan kalau di negara lain, kondisi ini dianggap penyakit yang harus disembuhkan.
Kalau menurut kalian gimana?
Kalau aku sih nanggepinnya ngeliatnya kalau ada orang latah gitu kan, lucu-lucu aja sih kayaknya.
Kayaknya kalau menurut aku sih mungkin ada beberapa orang yang untuk mencari perhatian orang lain ya.
Tapi menurut aku sebagian besar kayaknya penyakit ya.
Kan kalau orang latah itu kan kayak dor ayam ayam gitu kan.
Itu refleks dari diri dia sendiri.
Kata sebenarnya kalau yang dibuat-buat lucu ya.
Karena kan ada orang latah yang sengaja gitu biar menghibur.
Tapi kalau orang yang apa ya, emang aslinya latah.
Kasian juga sih kalau dibuat bercandaan.
Mungkin awal-awal kayak lucu gitu ya.
Cuman kalau lama-lama biasa aja sih.
Bahkan kayak cenderung agak ngerasa kayak cari perhatian gitu sih kalau.
Yang penting jangan poya-poya.
Poya-poya dulu lah.
Dari yang menganggapnya lucu hingga mencari perhatian.
Tapi nyatanya tak semua orang latah menikmati kondisi yang cenderung sulit dihilangkan ini.
Siti salah satunya.
Sudah 5 tahun wanita yang berprofesi selaku juru masak ini mengidap latah.
Sebenarnya kan teteh nggak ada turunan latah.
Ya, dari situ ketahuan begitu.
Jadi ngelamun gitu sayanya.
Bukannya senang, Siti kerap merasa malu karena latah dan ia ingin sembuh.
Sering, cuma gimana ya.
Kadang-kadang banyak yang ngerjain anak-anak gitu di sini.
Kalau sendiri kan, tapi saya di sini lebih gimana, lebih bahagia gitu.
Kadang-kadang malu gitu.
Kadang-kadang ya Allah kok saya begini gitu.
Pengen sembuh kayak orang-orang.
Pengen normal kayak orang-orang gitu.
Kondisi latah dapat diidap pria dan wanita, muda ataupun tua.
Dari kacamata psikologi.
Latah adalah bentuk dari kelainan komunikasi.
Yang disebabkan oleh kerusakan lokomotor.
Yang mengakibatkan seorang mengulang perkataan atau gerakan orang lain.
Hal ini didorong oleh faktor lingkungan hingga tekanan yang dihadapi seseorang.
Terjadi pada orang-orang yang memiliki tekanan.
Ya, dalam suatu situasi kemudian muncul.
Entah dia itu tertekan karena faktor lingkungan.
Atau adanya kecemasan yang muncul.
Timbul latah.
Hanya di dalam budaya masyarakat itu senang dengan orang latah.
Sehingga ketika seseorang latah malah diketawai. Tangannya nggak.
Psikiater Kresno Mulyadi menambahkan, latah adalah bentuk kecemasan berlebih.
Ia juga mengungkapkan ada empat macam latah yang berbeda.
Yaitu ekolalia atau kondisi yang menyebabkan penderitanya.
Mengulang kata dan suara dari orang lain?
Ekopraksia di mana mereka menirukan gerakan orang lain.
Koprolalia atau pengidap yang mengeluarkan kata-kata tabu dan kasar.
Sebagai reaksi latahnya.
Serta automatic obedience, di mana pengidap latah
Akan melakukan apa pun yang diperintahkan kepadanya.
Yaitu ketika individu, seseorang mengalami kondisi kecemasan.
Kondisi rasa semacam perasaan takut ya pada sesuatu.
Artinya tidak tenang.
Nah, ini yang menyebabkan terjadinya respon-respon seperti itu.
Meski kerap dianggap lucu,
Sebaiknya orang dengan kondisi latah disembuhkan dengan memberikan treatment khusus.
Agar si pengidap dapat normal kembali.
Dan untuk Anda yang sedang mengalami latah,
Atau ingin mencegahnya.
Atau mungkin ingin membantu rekan terdekat Anda mengatasi latahnya.
Ingatkan penderita agar jangan latah.
Meskipun lucu, cobalah untuk tidak menertawakan saat latah mereka kambuh.
Jangan lupa juga agar mengingatkan ke anak-anak.
Latah bukanlah sesuatu yang baik untuk ditiru.
Sementara agar terhindar dari latah,
Tingkatkan rasa percaya diri adalah salah satu cara yang ampuh.
Lalu hargailah kelebihan diri sendiri.
Kemudian tingkatkan komunikasi dengan orang.
pendukung keluarga rappido
Karena lingkungan keluarga adalah support system terbaik dalam hidup.
Tim Liputan CNN Indonesia.